Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Salam sejahtera untuk kita semua.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan.
Para pemimpin dan kader Demokrat yang saya cintai.
Hadirin sekalian yang saya hormati.
Saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air.
Alhamdulillah, bulan September 2018 ini.
Partai Demokrat genap berusia 17 tahun.
Sama halnya dengan kehidupan.
dan kekuatan kita
Perjalanan bangsa kita.
Demokrat juga dibesarkan.
Oleh tantangan dan ujian sejarah.
Baik pasang maupun surut.
Suka maupun duka.
Kami menyambut hari jadi yang ke-17 ini.
Dengan tekad dan harapan baru.
Untuk lebih gigih memperjuangkan kepentingan.
Dan harapan rakyat kita.
Partai Demokrat didirikan.
Oleh orang-orang yang percaya.
Bahwa Indonesia memerlukan kekuatan politik.
Yang menjunjung tinggi nilai-nilai ketuhanan.
Demokrasi, dan kebangsaan.
Para kader Demokrat mengetahui.
Bahwa manifesto partai yang kita susun.
Saat mendirikan partai tahun 2000.
Tetap kita pegang teguh sampai sekarang.
Partai Demokrat adalah partai tengah.
Yang melihat keragaman identitas bangsa.
Sebagai kekuatan demokrasi.
Kita adalah partai nasionalis.
Yang menjunjung tinggi Pancasila.
NKRI, Undang-Undang Dasar.
Dan Bhinneka Tunggal Ika.
Yang bekerja dengan nilai-nilai ketuhanan.
Dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan kita.
Kebangsaan dan keberagamaan inilah.
Yang akan menuntun kita mencapai cita-cita luhur.
Agar rakyat Indonesia hidup damai.
Adil, dan makmur.
Dalam kehidupan kebangsaan yang merdeka.
Berdaulat, dan bersatu.
Serta menjunjung tinggi kemanusiaan.
Atas dasar ketakwaan kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Pada kesempatan yang baik ini.
Saya akan menyampaikan pidato politik.
Dengan tema Utamakan Rakyat.
Dan bangun politik yang beradab.
Tema ini saya pandang tepat dan relevan.
Bukan semata terkait dengan pemilihan umum mendatang.
Tetapi menyangkut kehidupan berbangsa dan bernegara.
Yang lebih baik menuju Indonesia.
Sebagai negara maju di abad 21.
Para kader dan saudara sebangsa dan setanah air.
Memperingati 17 tahun Partai Demokrat ini.
Saya ingin berbagi cerita.
Dari rangkaian perjalanan saya.
Berkeliling tanah air.
Termasuk di Pulau Jawa beberapa bulan yang lalu.
Waktu itu saya dan rombongan.
Baru selesai istirahat.
Kabupaten Batang, Jawa Tengah.
Saat menuju base.
Tiba-tiba seorang ibu separuh baya mencegat saya.
Dengan gugup, agak terbata-bata.
Ia mengucapkan terima kasih kepada saya.
Rupanya ia dan suaminya.
Termasuk dalam 1 juta lebih pegawai honorer.
Yang diangkat jadi PNS saat saya masih menjadi presiden.
Di Jawa Barat, saya mengunjungi Pasar Bubulak Bogor.
Tiba-tiba saya dihampiri seorang ibu.
Yang matanya berkaca-kaca.
Ibu itu mengatakan,
Bapak, saya sangat senang bertemu sama Bapak.
Saya hanya ingin berterima kasih.
Karena saya sekeluarga sangat tertolong.
Dengan program bantuan sosial pemerintahan Bapak.
Berkat program Bidik Misi.
Sekarang anak saya jadi sarjana.
Lalu seorang ibu lain juga datang menghampiri.
Dan mengungkapkan rasa sedihnya.
Atas berbagai hujan fitnah.
Yang tak henti-hentinya saya hadapi.
Saya sedih, Pak.
Kenapa Bapak terus dihujat dan difitnah?
Ternyata rakyat masih mengingat.
Dan apa yang dilakukan oleh pemerintahan SBY.
Bersama Partai Demokrat selama 10 tahun dulu.
Kalau kita melakukan kilas balik.
Kita harus banyak bersyukur.
Pada tahun 2004.
Ketika partai kita baru berusia 3 tahun.
Kita berhasil memenangkan pemilihan presiden.
Secara langsung yang pertama.
Tahun kemudian.
Pada tahun.
Partai kita berhasil memenangkan.
Pemilu legislatif dengan perolehan suara yang besar.
Hampir 22 juta suara.
Kita mampu memenangkan kembali pemilihan presiden.
Dengan hampir 70 juta suara.
Yang hingga hari ini tercatat.
Sebagai suara terbanyak di dunia.
Kita juga mengalami masa surut.
Ketika suara Partai Demokrat menurun tajam.
Dalam pemilu 2024.
Dan justru menjadi cambuk.
Untuk berbenah dan membangun diri.
Kita merasakan Partai Demokrat semakin kuat.
Dan semakin siap menghadapi tantangan.
Seraya terus berjuang memenuhi harapan rakyat.
Hadirin sekalian yang saya hormati.
Ketika saya mengemban amanah.
Sebagai Presiden Republik Indonesia ke-6.
Kondisi negara kita saat itu tidaklah mudah.
Negara kita belum stabil dan belum pulih.
Dari krisis besar tahun
Kita masih menjalani transisi.
Baik politik, ekonomi, hukum, maupun keamanan.
Sejumlah pihak meramalkan Indonesia.
Akan tercerai berai.
Dan menjadi negara gagal.
Kita berterima kasih kepada para presiden sebelum saya.
Yang bekerja keras.
Dan ikut meletakkan landasan bagi saya.
Untuk membangun kembali Indonesia.
Sebagai presiden, saya.
Dan juga Partai Demokrat.
Memilih untuk tidak terlalu banyak berjanji.
Daripada gagal untuk menepatinya.
Tekad kita dulu adalah.
Bekerja sekuat tenaga.
Untuk memulihkan keadaan.
Dan membuat Indonesia lebih baik lagi.
Visi dan misi Partai Demokrat dulu.
Para kader masih ingat.
Adalah Indonesia yang lebih aman dan damai.
Indonesia yang lebih adil.
Indonesia yang lebih sejahtera.
Dan Indonesia yang lebih demokratis.
Kepada dunia yang mengikuti perkembangan Indonesia.
Berangkat dari pahitnya kehidupan rakyat di masa krisis.
Utamanya kaum miskin dan kurang mampu.
Kita tetapkan strategi pembangunan ekonomi Indonesia.
Saya ulangi, strategi pembangunan ekonomi Indonesia.
Yang berjudul Strategi Empat Jalur.
Dan pro lingkungan hidup.
Dengan segala kekurangan yang kita miliki dulu.
Serta berkat kerja keras kita semua.
Visi dan sasaran-sasaran strategis tersebut dapat kita capai. Sebagai contoh,
Kemiskinan juga turun.
Kita bisa menurunkan angka kemiskinan.
Lingkungan hidup kita makin terjaga.
Bahwa strategi empat jalur dapat kita capai.
Kita dapat memenuhi janji kita.
Di luar itu.
Tiga kali lipat.
Dari 10,55 juta rupiah.
Menjadi 36,5 juta rupiah.
Kenaikan tajam ini membuktikan bahwa.
Kehidupan rakyat kita makin sejahtera.
Rasio utang pemerintah terhadap PDB.
Juga menurun tajam.
Termasuk dapat kita lunasinya utang IMF.
Lebih cepat dari jadwalnya.
Atas capaian tersebut.
Sejak tahun 2000.
Indonesia menjadi anggota G20.
Atau grup negara-negara dengan ekonomi terbesar dunia.
Masih bidang ekonomi.
Selama 10 tahun kita juga membangun.
Pertanian, perindustrian, energi, transportasi, dan infrastruktur.
Di seluruh tanah air.
Listrik kita tingkatkan secara signifikan.
Dari 25.000 megawatt.
Menjadi 50.000 megawatt.
Infrastruktur fisik yang kita bangun.
Bukan hanya prasarana perhubungan.
Tetapi juga prasarana pendidikan.
Kesehatan, perumahan, dan lain-lain.
Dan bukan hanya di kota-kota besar.
Tetapi juga di daerah perdesaan.
Di bidang pertahanan dan keamanan.
Keadaan keamanan dalam negeri kita jauh membaik.
Antara lain ditandai.
Dengan selesainya konflik bersenjata di Aceh.
Di berbagai wilayah Indonesia.
Berkat ekonomi kita yang tumbuh tinggi.
Kita melakukan modernisasi kekuatan pertahanan.
Maupun Angkatan Udara.
Secara masif dan tergolong terbesar.
Di tingkat kawasan.
Kepolisian juga kita lakukan modernisasi.
Dan reformasi untuk meningkatkan kapasitas.
Di bidang hukum dan keadilan.
Kita melakukan penegakan hukum.
Termasuk pemberantasan korupsi yang agresif.
Dan tidak tebang pilih.
Dan kejahatan narkoba.
Dan kejahatan narkoba.
Juga kita lakukan secara serius.
Satu hal yang kita pegang teguh.
Tidak ada intervensi kekuasaan.
Dan campur tangan politik.
Dalam penegakan hukum dan keadilan.
Di bidang demokrasi dan penghormatan terhadap
Hak-hak asasi manusia.
Kita telah melakukan konsolidasi.
Dan pematangan kehidupan demokrasi.
Kita menjunjung tinggi kebebasan rakyat.
Termasuk kebebasan pers.
Serta memberikan ruang yang luas.
Negara ini akan makin baik.
Kalau semua diberikan ruang.
Yang cukup untuk berekspresi.
Dari semuanya itu,
Dengan segala kerendahan hati.
Saya ingin mengatakan,
Bahwa janji saya bersama Partai Demokrat.
Untuk membangun Indonesia yang lebih aman dan damai.
Yang lebih adil, yang lebih sejahtera.
Dan yang lebih demokratis.
Dapat kita wujudkan.
Tentu di sana sini masih ada kekurangan.
Dan masih banyak pula pekerjaan rumah.
Yang harus kita lakukan.
Semua hal yang telah kita raih dan capai itu.
Tentulah tidak jatuh dari langit.
Dan ada implementasinya.
Ini semua memerlukan kepemimpinan.
Dan manajemen pemerintahan yang efektif.
Dari pusat hingga daerah.
Jadi jelas bukan asal-asalan.
Dan jelas bukan autopilot.
Rakyat Indonesia yang saya cintai.
Partai Demokrat memang sangat peduli.
Dengan mengutamakan taraf hidup rakyat.
Yang tergolong miskin dan rentan miskin.
Mereka adalah yang disebut dengan empat.
Yang saat ini di Indonesia jumlahnya.
Mencapai sekitar 100 juta orang.
Selama memimpin Indonesia, terus terang.
Saya memiliki keberpihakan yang tinggi.
Terhadap saudara-saudara kita.
Yang hidupnya belum baik ini.
Ini tidak mengada-ada.
Dan juga bukanlah sebuah pencitraan.
Bagi saya, menolong dan meningkatkan.
Dan kurang mampu adalah.
Merupakan kewajiban moral.
Ekonomi pasar bebas dan kapitalisme.
Sering tidak sensitif.
Dan tidak peduli pada kemiskinan dan kesenjangan.
Justru negara, pemerintah, dan pemimpin.
Harus hadir, harus peduli.
Dan harus melakukan langkah-langkah serius.
Untuk meningkatkan taraf hidup mereka.
Jika ada konflik penentuan prioritas.
Dalam kebijakan ekonomi, dalam anggaran misalnya.
Saya berpendapat bahwa rakyatlah yang diutamakan.
Bukan berarti pembangunan infrastruktur fisik tidak penting.
Karena ketika Partai Demokrat berada di pemerintahan.
Pembangunan infrastruktur juga dilakukan.
Tetapi sekali lagi.
Rakyat yang sedang susah harus kita utamakan.
Selama 10 tahun saya memimpin Indonesia.
Dengan dukungan Partai Demokrat.
Kita jalankan berbagai program pro rakyat.
Untuk mengurangi kemiskinan.
Dan mengurangi kesenjangan.
Para kader saya yakin masih ingat.
Kita memberikan BLT dan BLSM.
Ketika daya beli rakyat amat rendah.
Dan tidak mampu mencukupi kebutuhan sehari-harinya.
Kita memberikan raskin dan menjalankan PKH.
Bagi rakyat yang sangat miskin.
Kita menjalankan Jamkesmas dan BPJS.
Untuk membantu pelayanan kesehatan bagi rakyat kita.
Kita memberikan bantuan kepada lansia.
Dan penyandang disabilitas.
Kita menjalankan program BOS dan bidik misi.
Untuk membantu kaum tidak mampu dalam bidang pendidikan.
Kita memberikan KUR untuk membantu dan mengembangkan pelaku.
Usaha mikro, kecil, dan menengah.
Kita menjalankan PMPM.
Untuk melakukan pembangunan di kecamatan.
Termasuk infrastruktur di pedesaan.
Yang kemudian diperkuat dengan pemberian dana desa.
Sebagai implementasi Undang-Undang Desa.
Kita terus meningkatkan gaji pegawai negeri.
Guru TNI dan Polri.
Serta upah buruh secara signifikan.
Kita juga memberikan bantuan subsidi.
Kepada para petani, nelayan, dan peternak.
Membutuhkan anggaran yang besar.
Sebagian daripadanya merupakan subsidi.
Ada yang mengkritik saya dan tidak setuju.
Dengan banyaknya anggaran yang tersedot.
Untuk program pro rakyat ini.
Bahkan ada yang mengatakan program-program ini.
Tidak produktif dan konsumtif sifatnya.
Saya dan Partai Demokrat tentu tidak setuju.
Kalau membantu rakyat kecil dan rakyat yang sedang susah.
Itu salah dan dianggap tidak produktif.
Negara dan pemerintah justru wajib.
Membantu rakyatnya yang susah dan tidak mampu.
Dewasa ini kita mendengar bahwa.
Sebagian dari program-program itu diganti namanya.
Atau dikemas ulang.
Sebagian yang lain ditiadakan.
Hal ini tentu merupakan hak dari pemerintahan yang sekarang.
Yang penting bagi Partai Demokrat.
Negara dan pemerintah tidak mengabaikan kewajibannya.
Untuk membantu rakyat kecil.
Atau wong cilik.
Ini adalah konsep.
Ini adalah konsep keadilan dan pemerataan.
Sekarang dan ke depan.
Partai Demokrat akan terus mendengarkan suara rakyat.
Saudara, mengetahui persoalan yang dihadapi.
Dan mencarikan solusinya.
Satu tahun terakhir ini saya pribadi.
Dan para kader utama Partai Demokrat telah berkeliling Nusantara.
Mengunjungi ratusan kabupaten dan kota.
Untuk berdialog langsung dengan berbagai lapisan masyarakat.
Saya mendengarkan keluhan ibu-ibu.
Atas kenaikan harga-harga bahan pokok.
Sementara penghasilan mereka tidak cukup.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Saya menerima keluhan mereka-mereka yang sulit mendapatkan pekerjaan.
Juga yang justru kehilangan pekerjaan.
Saya menangkap kecemasan anak-anak muda.
Termasuk yang masih sekolah dan kuliah.
Atas kepastian pekerjaan yang akan mereka dapatkan kelak.
Saya menangkap kekhawatiran kalangan dunia usaha.
Baik papan atas, menengah maupun bawah.
Atas terus menurunnya bisnis mereka.
Keluhan mereka juga menyangkut kebijakan perpajakan.
Yang dianggap membebani.
Saya mendengarkan kritik masyarakat.
Atas penegakan hukum yang di sana sini.
Dianggap kurang adil.
Termasuk dalam pemberantasan korupsi.
Yang dinilai ada tebang pilihnya.
Saya juga mendengarkan suara rakyat.
Yang merasa takut untuk berbicara di ruang publik.
Maupun di media sosial karena khawatir.
Akan dikriminalisasi dan ditindak secara hukum.
Sebenarnya kalau kita simak hasil survei.
Dari berbagai lembaga survei.
Hal-hal inilah yang merupakan elemen.
Sama dengan yang saya dapatkan ketika bertemu.
Dan berdialog dengan rakyat.
Namun, Partai Demokrat juga harus jujur.
Bahwa sebagian masyarakat puas.
Dengan sejumlah hal, misalnya.
Kesehatan, pendidikan, infrastruktur fisik.
Yang tentunya ini merupakan capaian pemerintah.
Yang harus kami berikan apresiasi.
Di bidang ekonomi, saat ini kita menghadapi
Pelemahan rupiah yang tajam.
Serta kenaikan harga minyak dunia.
Sebagian pihak mengatakan bahwa faktor eksternal inilah.
Yang menjadi biang keladi melemahnya ekonomi Indonesia.
Namun, sebenarnya faktor eksternal yang berdampak.
Pada ekonomi kita bukanlah hal yang baru bagi Indonesia.
Selama 10 tahun memimpin, saya juga kerap menghadapi.
Tantangan ekonomi yang disebabkan oleh faktor-faktor eksternal.
Tahun 2005, tahun 2008, dan tahun 2013.
Kita menghadapi meroketnya harga minyak dunia.
Tahun 2008 hingga tahun 2009.
Kita menghadapi krisis perekonomian global.
Saya masih ingat, untuk menyelamatkan fiskal kita.
Dari meroketnya harga minyak.
Harga BBM harus beberapa kali kita naikkan.
Ini keputusan yang sulit dan tidak populer.
Bagi seorang presiden, ini juga mendatangkan risiko tersendiri.
Seperti yang saya alami ketika harus menaikkan harga BBM.
Pada tahun 2008, beberapa bulan sebelum pemilihan presiden dilaksanakan.
Alhamdulillah, setelah kebijakan kenaikan harga BBM diambil.
Jadi, sebesar apa pun faktor eksternal.
Selalu ada solusinya.
Demikian juga ketika Indonesia mendapatkan pukulan dan tekanan.
Saat itu kita takut kalau nasib Indonesia sama.
Dengan krisis yang terjadi 10 tahun sebelumnya.
Tanda-tanda kepanikan juga sudah muncul.
Kita masih ingat semua.
Namun karena antisipasi yang cepat dan tepat.
Serta kebersamaan seluruh elemen bangsa untuk mengatasi krisis itu.
Alhamdulillah ekonomi kita selamat.
Saya mengatakan bahwa faktor kepemimpinan.
Manajemen krisis, dan kebersamaan kita juga merupakan kunci keberhasilan.
Para kader Demokrat dan rakyat Indonesia yang saya cintai.
Saya telah menyampaikan.
Mengapa rakyat harus kita utamakan dalam pembangunan di negeri ini?
Sekarang, saya akan menyampaikan hal lain yang tidak kalah pentingnya.
Yaitu tentang pentingnya politik yang beradab di negeri ini.
Esensi dari politik yang beradab adalah.
Adanya kekuasaan yang amanah dan tidak korup.
Dalam arti tidak disalahgunakan kekuasaan.
Terjaminnya hak-hak politik rakyat.
Termasuk kebebasan berbicara.
Demokrasi yang tertib, tidak anarkis, dan taat pada pranata hukum.
Dan pers yang merdeka.
Namun juga bertanggung jawab.
Politik juga civilized atau berkeadaban.
Jika semua menghormati sistem pergantian kepemimpinan politik.
Dan tidak ada gerakan untuk menjatuhkan presiden di tengah jalan.
Secara inkonstitusional. Kehidupan politik.
Yang baik juga bebas dari represi kekuasaan terhadap rakyat.
Rakyatnya. Sementara rakyat dengan
Serta mengganggu ketertiban dan keamanan.
Makin matang, makin berkualitas dan akhirnya.
Kita juga terus diuji apakah dalam perjalanan bangsa ini, termasuk pemilu yang akan kita laksanakan.
Politik dan demokrasi yang beradab itu dapat kita jaga dan kembangkan.
Menjelang pemilihan umum 2019, politik akan makin memanas.
Banyak godaan dan ujian yang akan kita hadapi.
Negara kembali akan diuji.
Apakah pemilu 2019 ini dapat berlangsung secara damai, adil, dan demokratis?
Tiga pemilu sebelumnya, pemilu 2004, pemilu 2009, dan pemilu 2004.
Berlangsung secara damai, adil, dan demokratis.
Sejarah akan menguji apakah negara dapat mempertahankan prestasi ini.
Kita akan diuji apakah untuk meraih kemenangan dalam pemilu.
Ada yang tergoda menghalalkan segala cara.
Termasuk menyalahgunakan kekuasaan, melanggar undang-undang.
Serta menghalang-halangi pihak lain untuk menjalankan kampanye pemilu yang semestinya.
Kita akan diuji apakah pemilu ini bisa mencegah politik uang.
Money politics yang makin menjadi-jadi.
Demokrasi akan runtuh dan rakyat akan dikebiri.
Manakala uang menjadi penentu segala-galanya.
Gelap politik kita kalau uang digunakan sebagai alat untuk membeli suara rakyat.
Dan juga sebagai transaksi terbangunnya koalisi partai-partai.
Kita akan diuji apakah pemilu ini bebas dari intimidasi.
Yang akan mengganggu kedaulatan rakyat untuk menjatuhkan pilihannya.
Kekuatan atau power yang dimiliki oleh siapa pun tidaklah boleh untuk mengintimidasi dan memaksa seseorang.
Agar memilih kandidat atau partai politik tertentu.
Kita akan diuji apakah politik identitas yang melebihi takarannya akan dimainkan oleh para kandidat dan partai-partai politik peserta pemilu.
Di negara mana pun selalu ada korelasi antara identitas dengan preferensi pemilihan dalam politik.
Namun, apabila melebihi kepatutannya dan secara membabi buta dijadikan penentu untuk memilih seseorang atau partai politik tertentu.
Demokrasi kita akan mundur jauh ke belakang.
Kita akan diuji apakah pers dan media massa bisa bertindak adil dan memberikan ruang yang berimbang bagi para kandidat dan kontestan peserta pemilu.
Media massa adalah milik rakyat, milik kita semua.
Janganlah media massa tidak lagi independen dan berimbang dalam pemberitaannya lantaran tekanan pemilik modal.
Kita akan diuji apakah perangkat negara termasuk intelligence, kepolisian dan militer netral dan tidak berpihak.
Ingat, TNI, Polri, dan BIN adalah milik negara, milik rakyat Indonesia.
Akan mencederai sumpah dan etikanya kalau aparat negara tidak netral.
Sebagai salah satu pelaku reformasi, saya ingatkan.
TNI, Polri, dan BIN harus belajar dari sejarah bahwa.
Bahwa karena kesalahan masa lampaunya, rakyat terpaksa memberikan koreksi.
Pendek kata, saudara-saudara, 8 bulan mendatang ini kita semua akan diuji oleh sejarah.
Siapa yang lulus dan siapa yang tidak lulus.
Para kader Demokrat yang saya banggakan.
Saya mengajak Partai Demokrat untuk tidak menjalankan.
Dan masuk ke dalam politik identitas atau politik SARA.
Jangan sampai untuk mengejar kemenangan.
Kita mengorbankan persatuan, persaudaraan, dan kerukunan di antara sesama elemen bangsa.
Jangan sampai kita ikut menyemaikan benih-benih perpecahan dan disintegrasi.
Yang sangat membahayakan masa depan bangsa kita.
Dalam kampanye pemilu, kampanye negatif memang tidak bisa dihindari.
Ini juga terjadi di negara lain.
Namun, kita harus mencegah digunakannya fitnah, hoax, dan ragam kampanye hitam yang lain.
Saya mengajak Partai Demokrat untuk tidak ikut-ikutan melakukan fitnah dan menyebarkan hoax atau hoax.
Namun kita juga harus menjaga kehormatan kita kalau kita mendapatkan fitnah.
Minggu ini saya dan Partai Demokrat kembali mendapatkan fitnah besar.
Ada pihak asing yang mengarang cerita.
Yang tidak mengandung kebenaran.
Korbannya lagi-lagi SBY dan Partai Demokrat.
Sebagian dari media massa dan pihak-pihak tertentu di dalam negeri.
Ikut menyebarluaskan fitnah yang jauh dari logika dan kebenaran ini.
Saya memahami kemarahan para kader Demokrat terhadap tangan-tangan asing yang mengobok-obok urusan bangsa kita.
Saya tahu para kader Demokrat gusar karena fitnah keji itu dimunculkan di musim pemilu.
Sehingga pihak yang menyebarkan fitnah ini juga memiliki motif dan kepentingan politik.
Namun saya menyeru kepada para kader untuk tidak main hakim sendiri.
Termasuk kepada media massa dalam negeri yang ikut menyebarluaskan fitnah ini.
Ingat, negara kita adalah negara hukum, bukan negara gerutuk dan negara kekerasan.
Saya pastikan kita akan menggunakan hak hukum kita untuk menyelesaikan masalah ini.
Akan kita kejar sampai ke ujung dunia mana pun.
Yang merusak dan menghancurkan nama baik kita. Ini juga berlaku bagi pihak-pihak, saya ulangi.
Ini juga berlaku bagi pihak-pihak di dalam negeri yang ikut-ikutan fitnah dan merusak kehormatan kita.
Pada kesempatan ini saya ingin mengucapkan terima kasih.
Atas simpati dan dukungan yang sangat luas dari saudara-saudara.
Kita rakyat Indonesia agar saya tetap kuat dan tegar.
Agar Partai Demokrat juga tetap kuat dan tegar.
Insya Allah saya Partai Demokrat akan tetap kuat.
Sambil berikhtiar agar keadilan sejati datang.
Para kader Demokrat yang saya banggakan.
Menyongsong pemilu 2019 mendatang.
Marilah kita berikhtiar.
Dan berjuang sekuat tenaga.
Dengan cara-cara yang baik.
Agar partai kita kembali berhasil.
Saya ingin semakin banyak kader Demokrat.
Yang memiliki kapasitas, integritas, dan komitmen yang tinggi.
Untuk memperjuangkan kepentingan rakyat melalui parlemen.
Baik di tingkat pusat maupun daerah.
Tidak ada resep yang ajaib untuk menang.
Hanya dua hal yang perlu kita lakukan.
Satu, berusaha sekuat tenaga.
Dua, memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala.
Akhirnya menutup pidato ini.
Saya mengajak kita semua.
Untuk senantiasa berpikir.
Dan berbuat yang terbaik untuk rakyat.
Karena merekalah sejatinya penguasa di negeri ini.
Siapa pun yang pada tahun 2019 nanti.
Mendapatkan amanah rakyat.
Baik di eksekutif maupun legislatif.
Bahwa amanah kekuasaan itu harus.
Dunia dan akhirat.
Setiap kemaslahatan yang kita persembahkan kepada rakyat.
Akan menjadi amal jariah.
Ia akan menemani kita di perjalanan abadi selanjutnya.
Selamat berjuang, saudara-saudara.
Tuhan beserta kita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.